Celana buntung warna merah delima.
Aku sangat beruntung punya orang tua seperti Mama.
Mama yang baik hati, yang lemah lembut, yang pemaaf.
Hati mama seperti malaikat.
Mama mau jemput aku ya? Mau pulang ke rumah?
Diam kamu, jangan banyak omong.
Pak Polisi, cepat bawa ke pengadilan.
Biar dia dihukum seberat-beratnya.
Dewi tahu Tante Indi emang sudah keterlaluan.
Tapi apa harus dipenjara, Nek?
Tidak, nenek tidak akan semudah itu memaafkan dia.
Biar aku aja ya yang menanggung kesalahan Mama.
Biar aku aja yang menggantikan Mama di penjara.
Kasihan mama nih.
Selama ini Mama selalu menderita.
Maksud kamu nenek yang bikin mama kamu menderita?
Tidak tahu terima kasih.
bukan begitu maksud aku nenek yang salah paham
trainnya itu strategy
dia sudah la
Aku cuma mohon sama nenek supaya mama dimaafin.
Kalau perlu, usir aja aku dari rumah nih.
Atau nenek coret nama aku di warisan nenek.
Aku nggak masalah kok, Nek.
Lebih suka begitu.
Silahkan pergi dan temani mama kamu di penjara. Nenek nggak boleh ngomong kayak begitu, Nek.
Ada seorang anak yang mau lihat ibunya di penjara.
Satria itu nggak salah, Nek.
Biarin aja, Andre.
Ini udah keputusan nenek kok.
Nenek berhak mengambil keputusan seperti itu.
Kau nggak bisa tinggal diam aja, Andre.
Kasian nyokap gue di penjara.
Gue harus bantuin dia.
Nenek, terima kasih banyak ya, Nek.
Aku pergi dulu.
Gue pergi dulu.
Waktu nyokap lo diusir dari rumah.
Sama seperti gue, Andre.
gue gak bisa tinggal diam
Di penjara.
Gue harus temenin dia.
Dengar gue sekarang, Sat.
Gue juga pernah ngalamin ya kok, Sat.
Gue diusir dari rumah.
Aku dipecat juga pernah.
Tapi gue ngerti perasaannya nenek.
Dia lagi emosi.
Sat, aku nggak mau keluarga kita itu terpecah lagi, Sat.
Aku gak mau.
Dan lo itu saudara sepupu gue sendiri.
Sekarang lu sabar ya.
Tapi lu nggak boleh pergi dari rumah, ya.

Masa aku nyari pacar.
Kalau tipe ya.
Kalau Maya tuh pengennya yang tampan.
Terus yang gagah.
Yang kerjanya ulet.
Kayak sepupunya Mas Andre.
Dia tuh orangnya kaya.
Penampilan luarnya aja dingin.
Kalau dingin mah.
Pacaran aja sana sama kulkas.
Kalau nggak sama es batu.
Ya lagi pula yang orang lembut-lembut gitu kan.
Paling dibentar lagi juga nangis.
Kamu tarik dulu.
Kembali ucapan kamu.
Aku baru mau lepasin.
Dia orangnya baik tahu.
Selamat pagi, Pak.
Ibu, bagaimana keadaannya?
Saya memiliki sedikit kekhawatiran terhadap putri Ibu.
Kekhawatiran apa, Dok?
Pada waktu ibu mengandung.
Ibu jarang memeriksa ke dokter ya?
Karena pada waktu saya menangani ibu pertama kali,
Saya melihat ada beberapa ruam yang menunjukkan bahwa ibu terkena infeksi TORCH.
Apaan itu, Dok?
Infeksi TORS itu adalah singkatan dari
Itu artinya bahwa apabila ibu yang mengandung memiliki penyakit demikian,
Itu bisa mengakibatkan keguguran.
Dan kalaupun tidak, bayi tersebut bisa mengalami gangguan mata dan gangguan telinga.
Dan bisa mengalami retardasi mental.
Atau dengan kata lain, cacat mental.
Dan saya juga melihat bahwa berat badan bayi ibu itu tidak normal.
Dan juga sepertinya kekurangan gizi.
Saya juga melihat.
Udah, cukup, cukup.
Itu kan belum tentu benar kan, itu baru perkiraan.
Dokter jangan nakut-nakutin saya dong, Dok.
Ibu, saya tidak menakut-nakuti Ibu.
Ini beneran. Jadi saya.
Udah cukup. Saya mau tanya pendapat dokter lain aja.
Kita cari dokter lain aja ya.
Baiklah, itu terserah Ibu.
Saya berharap tidak terjadi apa-apa pada putri Ibu.
Kalau omongan dokter tadi benar gimana?
Saya nggak akan pernah maafin diri saya.
Kan tadi Nonila sendiri bilang kalau semua itu belum tentu benar.
Nonila tuh orangnya cakep, sempurna.
Dari ujung kaki sampai ujung rambut, Non.
Dokter itu tadi so tahu tuh.
Tampangnya aja pinter.
Nanti kita cek ke dokter yang lain ya, Non ya.
Ya, kita tanya sama dokter-dokter yang lain yang lebih pintar, Non.
Ya Allah, Mas.
Jadi mamanya Mas ditahan sama polisi.
Gak apa-apa, Mai.
Justru aku yang minta maaf sama kamu.
Karena aku udah ngebebanin kamu.
Karena aku nggak tahu lagi Maya harus cerita sama siapa lagi kecuali sama kamu.
Bener deh, Maya seneng banget kalau Mas Satria mau cerita sama Maya.
Enggak ada beban-bebanan, enggak kok.
Sialan lu ngatain.
Gue anak kecil? Hah?
Lu pikir gue takut sama lu?
Mirza, ini sepupunya Mas Andre.
Oh, jadi dia sepupunya Mas Andre yang kayak kulkas es itu?
Kamu itu kalau ngomong dijaga ya.
Punya sopan santun nggak?
Kamu jangan ngada-ngada deh.
Mai, waktu itu kan lu yang ngomong sendiri.
Enggak, Mas Satria, jangan didengerin.
Mas Satria, maaf ya, itu Mirza ngada-ngada doang.
Siapa dia, Mai?
Benar kamu pernah ngomong kayak gitu?
Enggak, Mas. Enggak pernah.
Serius banget sih?
Gak enak, Mas.
Aku bebas, kamu belum.
Senangnya yang bebas.
Aku mau bebas!
Aku mau bebas. Berisik.
Nenek yakin gak akan merubah keputusan nenek.
Kasihan Tante Indi.
Nenek tidak akan merubah keputusan nenek.
Selamat pagi semuanya.
Celana buntung warna merah delima.
Aku sangat beruntung punya orang tua seperti Mama.
Mama yang baik hati, yang lemah lembut, yang pemaaf.
Hati mama seperti malaikat.
Mama mau jemput aku ya? Mau pulang ke rumah?
Jangan banyak omong.
Pak Polisi, cepat bawa ke pengadilan.
Biar dia dihukum seberat-beratnya.
Ke pengadilan?
Bukannya Mama mau jemput aku pulang, Ma?
Nenek membawa kasus ini ke pengadilan.
Aku menyesal, Ma.
Tolong bilang sama nenek, Dewi. Tolong bilang sama nenek jangan bawa aku ke pengadilan.
Tante udah minta maaf.
Tante terbujuk rayuan setan.
Tante minta maaf, Tante nggak akan lagi bikin seperti itu.
Ampuni aku, Ma.
Aku menyesal.